Jangan diteken, Yang, sakit.
Kan diikat, Bang.
Oh, seperti itu.
Parah apa lo parah-parahin?
Kalau bikin lukisan wajah kayak begini berapa ya, Bang?
satu ratus lima puluh ribu bang
Ya, Bang.
Dah, Bang.
Udah, Bang.
Ya udah saya nyari tempat lain dulu ya, Bang.
Ya udah cari aja bang kalau ada yang lebih murah dari gua.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Ada orang yang tidak takut sama bos.
Lu mau ke mana?
Saya mau ke saudaranya Ani.
Mau tanya bagaimana caranya biar tidak takut.
Lo mau kagak takut sama gua?
Buat apa, Bos?
Yang lain saja.
Kalau bikin lukisan wajah berapa ya?
Bisa lebih murah lagi nggak?
Tapi gambarnya pakai kertas semen.
tapi gambarnya pakai cetak semen
Lo.
Bang Ojak gimana kabarnya?
Kayaknya parah, Pak.
Saya belum nengokin.
Ih, nengok atuh.
Ini saya beli jeruk.
Kalau bikin lukisan wajah berapa ya, Bang?
Bukan, muka pacar saya.
Bisa setengahnya nggak, Bang?
Maksud situ gambarnya setengah.
Jangan ditekan, Yang. Sakit.
Kan diikat, Bang.
Oh, seperti itu.
Parah apa lo parah-parahin?
Emang parah lukanya?
Parah apa pura-pura parah?
Kapan mau nengok ojak?

Kenapa kagak mau sih dibawa ke puskesmas?
Kata Bang Ojak pakai ramuan tradisional aja, Mak.
Oh, seperti itu.
Kalau pakai obat obatan tradisional.
Berarti kagak parah dong.
Dapat yang lebih murah dari gue.
Kan dah gue bilang, Bang.
Gue yang paling murah.
Jadi bikin lukisannya?
Jadi deh, Bang.
Tahu aja Bapak.
Tahu aja apa, Bu?
Tahu kalau ibu sudah lama tidak makan jeruk.
Tapi jeruk ini buat nengokin.
John, kok kamu tumben? Tumben kenapa, cuy? Tumben nggak nawarin saya es dawet. Halah, ditawarin juga.
Kamu pasti nggak bakalan mau beli. Ih, saya mau beli atuh. Serius? Alah, aku nggak percaya.
Kalau kamu nggak percaya, saya nggak jadi beli. Ya udah, beli.
Bu, jalannya pelan-pelan. Bapak aja yang jalannya.
Cepetan. Tuh, wak, tuh, wak, tuh. Lagi pada lomba gerak jalan ya, Pak?
Assalamualaikum, Potati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Sopian, Bu Nur, silakan masuk.
Sih, Bang Ojak, ada Pak Sopian.
Kalau masih tidur biarin aja, Pok.
Emaknya udah pulang kok.
emanya udah pulang kok
emanya udah pulang kok
emanya udah pulang kok
emanya udah pulang kok
emanya udah pulang kok
emanya udah pulang kok
emanya udah pulang kok
emanya udah pulang kok
Sampai jumpa.
emanya udah pulang kok
Sampai jumpa.
emanya udah pulang kok